Penggunaan oksigen dalam dunia medis pertama kali diperkenalkan pada awal abad ke-20.
Saat ini, oksigen atau O2 adalah salah satu jenis gas medis yang berfungsi sangat vital bagi sebuah rumah sakit.
Dalam penanganan pasien COVID-19 dengan gejala berat, oksigen berperan penting.
Karenanya, kelangkaan pasokan oksigen di rumah sakit yang merawat pasien COVID bisa menimbulkan kepanikan.
Seperti yang dialami sejumlah rumah sakit di Nusa Tenggara Timur.
Keterbatasan stok oksigen hingga satu minggu saat terjadi ledakan jumlah pasien COVID di NTT terjadi pada Januari 2020.
Kita nggak pernah menyangka bahwa tiba-tiba itu stok habis kan, kasusnya untuk Kota Kupang tuh waktu itu benar-benar melonjak tajam dalam satu mingguan itu.
Kami itu stres sebelum bantuan tiba.
Itu dalam seminggu tuh benar-benar setengah mati.
Karena yang perusahaan yang ada di Kota Kupang itu dia hanya bisa memberi 4.
Akhirnya kami udah cari akal gimana, akhirnya minta pasien bantu antri.
Di pasaran, kemasan gas oksigen tersedia dalam bentuk gas bertekanan dan cairan.
Yang dikemas dalam tabung baja atau stainless steel dengan beberapa jenis pengadaan yang berbeda.
Pertama, oksigen botol atau oksigen.
Merupakan oksigen yang dikemas dalam tabung kecil yang mudah dibawa-bawa dan digunakan.
Kedua, oksigen cair dalam tangki yang disimpan dalam sebuah wadah pada suhu yang sangat rendah.
Oksigen jenis ini biasanya digunakan oleh rumah sakit untuk disalurkan ke kamar-kamar rumah sakit melalui pipa.
Oksigen medis dapat juga disediakan melalui generator oksigen.
Yang memungkinkan rumah sakit memproduksi gas oksigen secara mandiri.
Generator oksigen di rumah sakit menjamin.
Ketersediaan oksigen saat dibutuhkan pasien.
Oksigen biasanya digunakan dalam keadaan darurat dan sebagai pertolongan pertama.
Di masa pandemi COVID, keberadaan gas medis untuk membantu pernafasan ini menjadi lebih penting untuk menekan angka kematian pasien.